Direktorat Jenderal Pemasyarakatan Kementerian Hukum dan HAM bersama dengan Badan Nasional Penanggulangan Teroris atau BNPT.
Telah bersepakat untuk memisahkan narapidana terorisme dengan napi lainnya.
Namun faktanya hingga saat ini wacana itu ternyata belum terwujud.
Padahal sejumlah insiden bentrokan antara napi teroris dan juga napi lainnya bisa dikatakan kerap terjadi.
Lalu seperti apa penempatan napi teroris tanah air?
Mari kita lihat bersama-sama.
Pertama, kita lihat dulu datanya.
Berdasarkan data dari BNPT bahwa hingga akhir tahun 2017 tercatat ada kurang lebih 217 narapidana teroris.
Yang disebar di 68 lembaga pemasyarakatan dan juga satu rumah tahanan yang ada di Indonesia.
Dan dari seluruh napi teroris ini, BNPT kemudian mengkelompokkan ada beberapa tingkatan.
Tingkatan radikalisme yang dianutnya.
Kita lihat ada apa saja tingkatan-tingkatan tersebut.
Yang pertama adalah tingkatan inti atau level pertama.
Yaitu anggota teroris.
Inti yang berjumlah kurang lebih bisa dikatakan di sini adalah 45 narapidana.
Mereka dikategorikan sebagai napi teroris inti ini.
Umumnya mereka ini cenderung untuk menolak didekati, kemudian menolak untuk bekerja sama dengan pemerintah.
Kemudian yang kedua adalah level militan.
Yang berjumlah kurang lebih 55 orang.
Dan mereka ini telah berhasil dilakukan pendekatan oleh pemerintah.
Dan selanjutnya adalah level ketiga.
Yaitu bisa dikatakan sebagai level supporter yang berjumlah 86 orang.
Level supporter ini cenderung lebih lunak.
Karena mereka cenderung bisa dikatakan lebih kooperatif.
Dan juga mau didekati oleh pemerintah.
Dan yang level paling bawah adalah level keempat, yaitu level simpatisan.
Mereka ini berjumlah sekitar 34 orang.
Dan mereka telah bersedia bekerja sama.
Serta kemudian 34 orang ini mau mengikuti sejumlah program yang diterapkan oleh pemerintah.
Terutama untuk program deradikalisasi.
Kita lihat tahapan selanjutnya.
Dari bahwa sebenarnya.
Ada sejumlah lapas yang telah dibentuk sebuah wacana untuk penempatan lapas.
Khusus untuk para narapidana ini.
Sebenarnya memang sudah bergulir di kursi pemerintah dalam beberapa waktu lalu.
Badan napi terorisme ini dianggap bisa dikatakan berbahaya.
Karena sebenarnya jika napi ini saling dikumpulkan.
Maka mereka akan bisa mendoktrin narapidana lainnya.
Jika mereka berada dalam satu lapas yang sama.
Sehingga pada akhirnya lapas high risk di Pulau Nusa Kambangan.
Super lapas SMS.
Bisa dikatakan bahwa lapas high risk ini ada tiga.
Yaitu Lapas Batu, kemudian Pasir Putih, dan juga Lapas Karanganyar.
Dan selanjutnya kita lihat slide selanjutnya.
Bahwa sebenarnya wacana pemisahan napi teroris dengan napi lain ini.
Tidak terlepas dari beberapa insiden bentrokan.
Yang terjadi di lembaga pemasyarakatan.
Bisa dikatakan pada tanggal 8 Agustus tahun 2015.
Bentrok di Lapas Kelas 1 Lowokwaru, Kota Malang, Jawa Timur ini.
Karena waktu itu bertikai dengan petugas lapas.
Dan waktu itu narapidana teroris bernama William Maksum.
Ini sempat ditegur oleh petugas saat jam besuk telah habis.
Dan tentu saja akibat kerusuhan ini 9 napi teroris.
Akhirnya dipindahkan ke lembaga pemasyarakatan lainnya.
Selanjutnya pada tanggal 7 November tahun 2017.
Bentrokan ini juga sempat terjadi.
Antara napi kelompok John Kei.
Dan juga napi teroris di lapas kelas 2A.
Permisan Nusa Kambangan Cilacap, Jawa Tengah.
Dan bentrokan ini juga dipicu oleh balas dendam.
Karena salah seorang napi teroris ini sempat diculik.
Dan juga dipukuli oleh anak buah John Kei.
Terjadi pada 8 Mei tahun 2000.
Pada Selasa malam atau kemarin.
Kerusuhan ini terjadi di Lapas Makobrimob Kelapa II.
Dan kerusuhan yang melibatkan napi teroris ini.
Bahkan akhirnya menewaskan 5 personel kepolisian.
Dan juga menyandera seorang petugas.
Hingga sore tadi.
Dan berbagai dugaan pemicu bentrok pun mulai muncul.
Mulai dari campur tangan kelompok teroris ISIS.
Hingga persoalan pembagian makanan.